Seorang nenek di Kampung Pasir Kihiang, Desa Lebakanyar, Purwakarta, Jawa Barat ditemukan tewas dengan penuh luka di rumahnya.
Inilah kondisi nenek berusia 69 tahun yang tergeletak di ruang tamu rumahnya saat pertama kali ditemukan cucunya yang baru pulang sekolah.
Korban ditemukan dengan kondisi penuh luka di bagian kepala.
Informasi awal, korban meninggal karena jatuh.
Namun polisi mencurigai adanya luka di bagian kepala akibat kekerasan.
Saat ini polisi masih melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi karena menduga nenek tersebut merupakan korban pembunuhan.
Lagi ke mana, Pak? Sekolah, Nah, pulang sekolah, kejadiannya pulang sekolah, dia cucunya pulang sekolah. Oh, lagi sekolah. Ada dengar-dengar suara ribut? Enggak.
Nggak ada dengar suara ribut atau apa pun, bising nggak ada.